Ini kalau viral-viral ini yang bikin saya takut.
Jangan takut, jangan takut. Itulah yang.
Ia menolak disuntik vaksin lantaran menerima informasi bohong.
Mengenai dampak vaksin yang menjadi viral di media sosial beberapa waktu lalu.
Kadiskes Lantamal 4 Letkol Laut David Langgeng secara persuasif.
Membujuk nelayan tersebut untuk divaksinasi.
Dan meminta agar tidak percaya hoax tersebut.
Semakin banyak orang divaksin, berarti semakin banyak orang sehat.
Karena virus yang masuk akan ditangkal melalui vaksin.
Jangan takut sama vaksin, sama sekali tidak berbahaya.
Vaksinasi jemput bola ini dilakukan petugas kesehatan TNI Lantamal 4 Makassar.
Bagi masyarakat maritim dan pesisir pantai Makassar.
Tercatat saat ini ada 500 warga telah divaksinasi.
Liputan, CNN Indonesia.